Semoga kali ini kebahagiaan yang akan kamu dapatkan, Ren.
Ya udah kalau gitu kamu tidur, udah malam, yo.
Iya, mama juga istirahat ya.
Ikutin pilihannya dia.
Terima kasih, Om.
Ya, kalau gitu.
Saya akan ajak keluarga untuk.
Melamar secara resmi, Om.
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
Aku
apakah aku pernah le broke
Aku.
saya semua akan berdaulat
Thank you.
Bye.
Kamu belum tidur?
Ngapain sih kamu masih perhatiin foto itu?
Itu tuh udah masa lalu.
Mantapkan hati kamu sekarang ini.
Sekarang kan udah ada Mbak Catherine.
Kalau memang kamu itu serius sama dia, Ren.
Hati kamu itu masih mendua.
Kalau kamu gak tegas.
Semua itu akan berantakan.
Dan kamu itu udah gak mungkin bisa sama Bella lagi.
Mbak Catherine pun akan ninggalin kamu.
Kalau kamu itu gak tegas sama pilihan kamu sendiri.
Aku melihat foto ini karena.
Aku mau ucapin selamat tinggal.
Untuk semua kenangan aku sama Bella.
Aku udah bertekad, Ma.
Aku udah bertekad.
Untuk move on.

Mama paham.
Pasti nggak mudah ini buat kamu, Ren.
Semoga kali ini kebahagiaan.
Yang akan kamu dapatkan, Ren.
Ya udah kalau gitu.
Mama juga istirahat ya.
Nyiapin baju aja ya buat besok jogging.
Jadi besok udah tinggal pakai deh bajunya.
Biasa banget.
Nah, ini bagus.
Bawahnya tinggal pakai legging deh.
Aku gak pernah nyetrika lagi di rumah.
Kira cewek males.
Setrika dulu deh.
Ya ampun, Kak Michi.
Aku juga jadi kaget kamu teriak tadi.
Lagian kamu ngapain sih nyetrika baju malam-malam?
Jadi sebenarnya besok itu aku mau jogging sama Mas Randy.
Nah, terus tadi aku gak bisa tidur kan.
Akhirnya cari baju deh buat besok.
Ya udah, karena bajunya lecek jadi aku setrika.
Yang mau ngedate sampai segitunya.
Bagus nggak kira-kira aku pakai baju ini?
Pokoknya pakai aja baju yang senyamannya kamu.
Karena nggak ada yang lebih cantik selain jadi diri sendiri.
Makasih ya, Kak.
Pasti semua mie rasanya enak, Mas. Enak, Mas.
Apalagi dibuatnya pakai bumbu-bumbu cinta.
Habisin ya, pelan-pelan.
Kamu udah nelen ludah tadi?
Enggak, saya gak mau.
Udah aman.
mati tuh manget

Sih.
kayak yang loper tadi
Bikin.
Hehehe.
mas mau jatuh
mas mau jatuh
Mas.
Saya.
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
Kamu.
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
Lagi. Udah.
Mas mau jatuh.
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh
mas mau jatuh